Kekerasan dalam pacaran atau KDP masih sering ditemukan dan menjadi perhatian serius.
Mengapa ketidakberdayaan kerap menjadi faktor yang menyumbang terjadinya kekerasan dalam hubungan?
Dan bagaimana memberikan batasan agar diri tidak dikorbankan.
Kami bahas bersama Siti Aminah, Komisioner Komnas Perempuan dan psikolog Zoya Amirin.
Selamat malam Mbak Ami dan juga Mbak Zoya.
Baik, saya akan ke Mbak Ami terlebih dahulu.
Mbak Ami, ini kan zamannya sudah berkembang, lebih maju, lebih berkembang, pokoknya lebih baik lagi.
Diharapkan dengan perkembangan ini pemikiran pun juga ikut berkembang ya.
Pemikiran dalam konteks berhubungan, berpasangan, tapi kenyataannya kita masih kerap nih menjumpai KDP.
Kekerasan dalam pacaran, kekerasan dalam rumah tangga.
Iya, jadi sebenarnya kekerasan dalam
Pacaran itu hampir sama dengan kekerasan terhadap istri atau dalam relasi rumah tangga.
Keduanya ada relasi emosi, dalam hal ini cinta gitu ya.
Nah, kalau pertanyaannya kenapa masih terjadi, itu tidak lepas dari perbedaan peran antara laki-laki dan perempuan.
Ada konstruksi nilai patriarki yang mempengaruhi harapan.
Harapan perempuan terhadap sebuah institusi perkawinan.
Nah, kekerasan dalam perkawinan ini kan bentuknya ada kekerasan fisik, kekerasan psikis, kekerasan seksual, kekerasan ekonomi, dan juga ingkar janji kawin.
Korban kekerasan dalam pacaran itu bisa mendapatkan lebih dari satu bentuk kekerasan.
Nah, dalam kasus ini kan yang adalah ingkar janji kawin.
Dengan bujuk rayu, dengan iming-iming janji kawin, maka kemudian perempuan bersedia melakukan hubungan seksual.
Nah, inilah yang kemudian membawa dampak yang berbeda antara laki-laki dan perempuan.
Terhadap perempuan, hubungan seksual di luar nikah, kemudian ada iming-iming janji kawin, itu membuat perempuan malu.
Kemudian terjadi kehamilan yang tidak dikehendaki.
Dan ketika terjadi kehamilan yang tidak dikehendaki, maka terjadi tadi pemaksaan atau pengguguran janin atau kandungan.
Itu menjadi lingkaran gitu kekerasan dalam pacaran.
Dan sebenarnya kalau di Undang-Undang TPKS untuk kekerasan dalam pacaran, khususnya yang bentuknya kekerasan seksual.
Itu sudah mampu dijangkau dengan pasal 6.
Guru pelecehan seksual fisik.
Oke, baik. Saya ke Mbak Zoya.
Mbak Zoya, ketika ada di hubungan percintaan, ketika seseorang tengah hanyut dalam jatuh cinta, jadi terlena.
Sehingga kadang-kadang agak susah membedakan romantisme sesuatu atau sikap yang romantis, padahal itu sebenarnya posesif.
Atau mungkin juga cenderung dengan abusive gitu.
Jadi gini, kalau tadi menyambung juga pertanyaan yang pertama gitu ya.
Bahwa sebenarnya ketika individu, ke tingkat kecerdasan seseorang.
Kecerdasan intelektual dan kecerdasan emosi itu adalah dua hal yang berbeda.
Kecerdasan intelektual, kecerdasan emosi, dan proses gitu ya.
Proses untuk mendalami perasaan cinta gitu ya.
Semua orang punya prosesnya masing-masing yang harus dia sadari.
Untuk tidak mengulangi pattern yang buruk gitu ya.
Dalam pemilihan pasangan dan sebagainya. Dan pembelajaran juga dari semua orang.
Nah, ketika ini, kapan sih kita bisa tahu bahwa ini adalah cinta yang sehat atau tidak sehat?
Ya, kembali lagi juga yang punya pengaruh seperti yang tadi dikatakan sebelumnya adalah juga.
Kita mesti melihat tentang si konstruk patriarki ini gitu.
Apalagi pada saat sekarang orang yang cerdas secara intelektual sekalipun.
Atau misalnya dari latar belakang keluarga yang tidak broken home atau apa pun lah.
Itu yang sering disangka orang bahwa harusnya mampu gitu ya.
Orang-orang yang datang dari keluarga baik-baik, berpendidikan.
Harusnya membuat keputusan yang lebih bijak dalam kehidupan cintanya.
Nah, ini juga adalah dua proses pembelajaran yang berbeda gitu.
Kalau misalnya ada tidak kesetaraan di dalam sebuah hubungan ini.
Ada proses patriarki di mana si laki-lakinya yang harus lebih berkuasa.
Dan lebih parahnya lagi jika si perempuannya itu mengalami.
Di mana kalau Stockholm Syndrome sendiri adalah individu yang jatuh cinta kepada pria yang menyakiti dia gitu.
Nah, kalau Stockholm Syndrome in Relationship adalah seorang perempuan.
Ya, yang mentafsirkan cinta pada dirinya sendiri itu sama ketika dia mencintai orang lain dengan melupakan dirinya gitu ya.
Jadi dia percaya atau melakukan terus gitu ya berdasarkan janji.
Dia bisa juga jatuh cinta pada potensi dari si laki-laki ini.
Kalau misalnya tadi mungkin terdengarnya lucu ya, karena kok sampai 7 kali menggugurkan kandungan gitu ya.
Terus dia gitu, kok dia masih mau lagi sama orang yang sama, apakah dia nggak bisa mikir, toh cuma janji.
Nah, tapi ketika seorang individu jatuh cinta, baik laki-laki ataupun perempuan,
Ketika dia jatuh cinta kepada seseorang karena mempercayai potensi si orang ini akan menikahi dia.

dan dari apa yang kita nggak tahu nih gitu

Apakah dulunya dia pernah baik banget memberikan love bombing gitu ya.
Sehingga, wah, dia tuh pernah sebaik ini sama saya, nggak mungkin dia nggak cinta.
Dari satu kejadian yang sangat-sangat menyenangkan, sangat-sangat meyakinkan tentang arti dari cinta itu sendiri.
Dipersepsikan bahwa semua perilaku buruknya tidak dihitung oleh si individu ini.
Ya, apalagi ada manipulasi gitu ya, ada cinta yang sehat.
Dan bisa jadi dia belum pernah mengalami namanya relationship yang sehat itu seperti apa.
oke ada orang kan tidak bercerai misalnya ada orang yang tidak bercerai misalnya
ada orang kan tidak bercerai misalnya orang tuanya tidak bercerai
Tapi bukan berarti juga tidak berarti sehat kan hubungannya.
Nah, kadang pembelajaran-pembelajaran itu yang membuat si individu.
Tidak bisa memberikan batasan yang sehat antara cinta dan obsesif.
Antara cinta dan possessiveness gitu ya.
Yang sehingga dia membuat pilihan buruk dalam kehidupan seksualnya dan dalam kehidupan cintanya.
Oke, Mbak Ami, dari pengamatan Komnas Perempuan di beberapa kasus.
Atau paling tidak yang kemarin terakhir aborsi 7 janin yang ada di Makassar.
Tadi Mbak Zoya sampaikan, kadang-kadang kalau mungkin kita menangkapnya.
Kok bisa 10 tahun kemudian 7 kali aborsi?
Kemudian bisa nurut nurut aja, bisa diem diem saja.
Kenapa pada akhirnya korban itu ketidakbijakan?
Atau mungkin kehilangan akal sehat gitu dalam beberapa kasus ini, Mbak Ami?
Ya, mungkin menyambung apa yang disampaikan Mbak Joya ya.
Jadi dalam kekerasan di relasi personal itu ada yang namanya siklus kekerasan.
Nah, siklus kekerasan itu dimulai dari ketegangan.
Kemudian ada kekerasan.
Kekerasan itu bisa diwujudkan fisik, seksual, psikis.
Maupun ingkar janji kawin.
Kemudian ketika setelah ada kekerasan.
Itu akan ada tahap bulan madu atau hubungan membaik.
Kemudian tahap seakan-akan hubungan itu baik.
Nah, ketika pada waktu terjadi kekerasan,
Perempuan maupun laki-laki yang menjadi pelaku itu melakukan kekerasan.
Setelah itu kan ada tahapan misalnya dalam relasi intim.
Perempuan akan membangun harapan bahwa.
Oh, ini tidak akan terjadi lagi.
Kemudian yang laki-laki akan menyatakan.
Oke, saya tidak akan mengulangi kekerasan yang lalu.
Saya minta maaf, mari kita perbaiki hubungan.
Itu yang disebut fase bulan madu.
Nah, siklus kekerasan ini sebenarnya yang menyulitkan.
Korban kekerasan dalam pacaran maupun kekerasan dalam rumah tangga untuk keluar.
Dari siklus kekerasan.
Karena ada harapan bahwa pasangannya akan berubah ketika misalnya.
Saya memperbaiki diri, saya berlaku nurut.
Saya mengikuti apa maunya pacar, apa maunya suami.
Siklus kekerasan inilah yang menyebabkan banyak kasus-kasus kekerasan dalam pacaran.
Maupun kekerasan dalam rumah tangga itu terungkap ketika kondisi
Karena siklus kekerasan itu terus berputar.
Baik secara kuantitatif mau baru terungkap.
Selain siklus ada yang namanya roda kuasa.
Ya, roda kuasa atau kontrol.
Di mana pihak yang memiliki superioritas atau dominan akan lebih mengontrol perilaku.
Maupun misalnya dalam konteks seksual mengontrol atau mendominasi perilaku seksual.
Nah, dalam kasus kekerasan dalam pacaran, yang banyak dilakukan adalah iming-iming janji kawin.
Karena struktur sosial kita menempatkan bahwa perempuan misalnya dalam umur tertentu.
Perempuan yang dinilai baik oleh sosial itu adalah perempuan yang menikah.
Sehingga nilai ini yang kemudian digunakan oleh laki-laki.
Kalau misalnya aku janjiin kamu menikah, ayo kita melakukan hubungan seksual.
Dan ketika sudah melakukan seksual, itu dignity perempuan akan jatuh.
Dia akan bilang, kamu kalau nggak sama aku, nggak akan ada loh laki-laki yang mau menikahi kamu.
Maka jatuhlah kepada seksual. Itu konteksnya.
Mbak Zoya, segala bentuk kekerasan dalam hubungan, baik dalam hubungan pacaran,
Ataupun hubungan pernikahan, rumah tangga, tentunya dapat berdampak pada fisik dan juga psikis korban.
Yang ke depannya itu dapat bisa mempengaruhi masa depannya.
Menghadapi dan mengatasi ini?
Salah satu langkah baik yang sudah diambil oleh Komnas Perempuan.
Tadi saya dengar terutama di cabang Makassar bahwa sudah melakukan konseling ya Mbak.
Karena seperti yang tadi Mbak Ami sudah katakan, siklus ini susah sekali.
Jadi kalau analogi saya, mereka-mereka yang di dalam siklus kekerasan dalam pacaran maupun kekerasan dalam rumah tangga.
Itu seperti burung yang ada di dalam sangkar.
Di mana pintu sangkarnya itu terbuka.
Tapi burungnya ini nggak lari keluar.
Jadi sering kali berapapun solusi-solusi yang diberikan.
Seringkali kesulitan terbesarnya adalah ketika kita menolong individu yang tidak mau menolong dirinya sendiri.
Gitu, itu adalah kesulitan terbesar.
Dan satu langkah ya untuk membantu si individu itu mendapatkan insight.
Sehingga dia punya kekuatan untuk membuat keputusan yang baik dalam dirinya adalah dengan konseling.
Konseling dan dia menghadapi traumanya dulu gitu.
Ajak dia memahami realitasnya gitu ya, realitas tanpa si laki-laki ini.
Termasuk untuk membantu dia memahami konstruksi patriarki ini gitu.
Bahwa apa sih yang namanya perempuan baik-baik?
Apakah semua perempuan baik-baik itu harus punya anak, harus menikah, harus ini, harus itu?
Gitu ya, itu yang harus ditegakkan dulu kan.
Dia harus memahami bahwa perempuan baik-baik itu adalah perempuan yang seperti apa gitu ya.
Pemahaman dia terhadap dirinya.
Sendiri, termasuk juga proses memaafkan ya ketika dia sudah mengambil keputusan-keputusan yang dia sesali gitu.
Dan pembuktian-pembuktian yang dia lakukan untuk membuktikan dia adalah perempuan baik-baik tadi.
Tapi akhirnya dimanfaatkan berulang kali gitu sebagai sandungannya dia lagi.
Untuk bertahan di relationship yang sebenarnya tidak memberikan apa-apa kepada dia.
Tapi hanya diberikan harapan aja.
Itu harus dengan counseling sih.
Nggak bisa ada cara lain.
Mbak Ami, selain menegakkan mindset.
Itu tadi mindset di kaum wanita, di perempuan.
Penegakan keadilan ini juga yang kemudian sering dipertanyakan.
Karena status baik pelaku dan korban dalam KDP atau kekerasan dalam pacaran dengan KDR itu kan berbeda.
Bagaimana penegakan keadilan ini, Mbak Ami?
Ya, kalau untuk dalam relasi perkawinan tentu masuk ke dalam lingkup Undang-Undang PKDRT.
Nah, sebenarnya untuk kekerasan seksual dalam lingkup pacaran itu.
Tadi di awal sampaikan saat ini sudah bisa dijangkau dengan Undang-Undang Tindak Pidana Kekerasan Seksual.
Yaitu pelecehan seksual fisik di pasal 6 huruf C Undang-Undang 12 tahun 2000.
Namun undang-undang ini kan baru berlaku 9 Mei 2020.
Untuk kasus ini kan belum bisa diterapkan.
Nah, terlepas dari itu mungkin kami juga memberikan apresiasi ya.
Langkah cepat teman-teman BPA 3 Makassar yang memberikan konseling tadi.
Dan kami berharap sebenarnya perspektif korban.
Dalam pengertian korban ketidakadilan gender.
Menjadi perspektif penyidik, penuntut maupun hakim.
Jadi bisa melihat kasus ini secara utuh.
Dan juga mendorong ada pemulihan bagi korban.
Mbak Zoya, terakhir sesuai dengan judul kita hari ini.
Mencintai tanpa kehilangan diri.
Tentunya kita tidak akan lagi mau menemukan segala bentuk kekerasan.
Baik dalam hubungan pacaran, hubungan rumah tangga, pernikahan.
Nah, bagaimana kemudian kita bisa memberikan batasan mencintai.
Tanpa harus kehilangan akal sehat dan diri kita sendiri?
Yang paling penting sih sebenarnya untuk terciptanya keharmonisan.
Dalam relationship seperti apa pun ya, pacaran maupun menikah.
Jangan lupa terhadap kesetaraan gitu ya.
Ini bukanlah perjuangan feminis semata-mata gitu ya.
Atau yang kasarnya suka dibilang SJW SJW banget.
Kesetaraan itu bukan mau menginjak laki-laki.
Tapi kesetaraan ini adalah kunci keharmonisan.
Ketika tidak ada relasi kuasa, ketika
Sebagai laki-laki, sebagai perempuan di dalam hubungan heteroseksual yang sehat itu.
Berbagi peran gitu ya.
Bukan berarti perempuan harus begini, laki-laki harus begini.
Tapi berbagi peran sesuai talenta dan melakukan hal-hal yang tidak disenangi bersama-sama gitu ya misalnya.
Jadi bagaimana peran saya menjadi versi terbaik dari diri saya ketika saya bersama dengan dia.
Dan dia menjadi versi terbaik dirinya ketika bersama dengan saya, itu sih kuncinya.
Karena kalau tidak ada kesetaraan, semua orang di dalam sebuah relationship berasumsi.
Bahwa kamu harus begini, kamu harus begini karena masyarakat mengaturnya demikian.
Oke, butuh kesetaraan dan juga butuh keseimbangan dalam sebuah hubungan.
Terima kasih Mbak Zoya Amirit, psikolog, dan juga Mbak Siti Aminah dari Komisioner Komnas Perempuan.
Sudah bergabung dengan kami malam hari ini. Selamat malam, sehat selalu.